Tunggu sampai langit itu runtuh.
Eh, kenapa? Pada ngomongin kiamat sih?
Karena kiamat itu adalah nyata.
Dan hari kiamat akan mendatangimu.
Ya Allah, Opi.
Pi, Pi bangun lu, Pi.
Ini ada kenapa ya?
Temennya kenapa, Bang?
Saya periksa ya, Bang ya.
Ya iyalah, lo kan dokter.
Ya kali lu tukang rujak bebek.
Periksa yang benar.
Sok tau banget lu.
Kayak sembuh aja orang.
Ini temennya abang gak kenapa-napa.
Sebentar lagi juga siuman ya.
Itu yang di kepala abang kenapa saya periksa ya?
Gue gak butuh dokter di hidup gue.
Bisa sembuh sendiri otomatis.
Akbar, Pi.
Lu di klinik.
Buruan dia lu sembuh.
Kagak demen suasananya nih.
Semua pengobatan di sini gratis.
Jadi nggak usah khawatir.
Gua kenal sama yang gratisan.
Di hidup gue semuanya bayar.
Ini gratis kok.
Makasih banyak ya, Dok.
Lu lebay banget sih lu.
Harga diri gue.
Bang Alif tolong.
Tolong aja. Itu duit lu. Harga diri.
paket ini gue
Kan tahu keadaan duit kita ini udah semakin lama semakin menipis.
Jadi kalau orang mau nawarin kebaikan, lu jangan tolak dong.
Lu jual apa kek? Apa lu
Kita sebenarnya mau nyari rimba ke mana sih, Bang Ustadz?
Ane juga kagak tahu.
Kita ikutin aja ke mana kita melangkah.
Antum mau dimasukin penjara?
Antum mau dimasukin sel.
Jangan ajak-ajak anak.
kejar ngapain bango
man tarik man
Jalan.
Yah, bedak kok udah habis sih?
Perasaan baru kemarin baru beli.
Aduh, lipstick juga habis lagi.
Kenapa barengan gini sih abisnya?
Aduh, mana gak ada uang lagi.
Ya.
Saya minta Amanah Mart itu dijual.
Emangnya kenapa, Bu?
Bu, saya percaya Amanah Mart itu akan bangkit kok secara perlahan.
Untuk apa juga sih dipertahanin?
Selama ini nggak dapat keuntungan besar juga kan?
Saya sekarang malah nggak bisa beli apa-apa nih.
Tapi Bu, Aman Ahmad itu terlalu jauh dari tempat saya tinggal sekarang.
Saya jadi nggak bisa ngecek-ngecek tiap hari.
Lagian Tommy juga sekarang lagi fokus sama amanah dari pesantren.
Apa nggak sebaiknya dipikirin dulu ya, Bu?
Jangan gegabah ambil keputusannya.
Sofia, Aman Ahmad itu kan masih punya saya, bukan punya kamu.
Jadi kamu nurut aja apa perintah saya.
Tolong aja surat-suratnya diurus.
Toh nanti juga kamu dapat komisi.
Antum dua-duanya kelewatan ya.
Antum lagian kenapa kagak jaga baik-baik tas ana?
Itu tas isinya penting semuanya.
Ada sabun aneh, ada sampo aneh, ada sikat gigi aneh, baju-baju aneh.
Bagaimana? Sekarang udah begini bagaimana?
Gimana ntar?
Kadang-kadang gue suka kasian gue.
Sama orang-orang yang cuma mikirin duniawi.
Tapi kagak mikirin akhirat.
Kayak Pak Julkipli itu.
Ya kita doain aja mudah-mudahan dia cepat sadar, Tom.
Eh, percuma kalau kita doain.
Tapi dia tetap kagak mau berubah.
Ustadz Beling gak ketemu ketemu juga.
Kalau udah begini kejadiannya mau ngomong apa lagi?
Kagak usah. Aduh.
Bang Ustadz, mendingan kita balik lagi aja dah ke pesantren.
Ana tidak jelas mendengar antum ngomong ave.
Kita balik lagi ke pesantren udah, Ustadz.
Terus harga diri ane ke mana?
Faang dan sohib-sohibnya aja kalau dapat amanah pasti selesai.
Pantang pulang kalau belum selesai.
Masa anak kalah sama mereka?
Bye.
nah kita balik lagi
Tapi Zulkifli itu masih ada dua.
Kita samperin aja tuh.
Gua ogah nyari orang yang kagak bukan jelas itu.
Kamu mah hidup penuh dengan trauma tuh toh.
Makanya lu kalau pegel-pegel lu cobain tuh trauma terapi.
Teh, kenapa itu teh sulaman buat Bang Apoy nggak selesai-selesai?
Lagi sibuk ya?
Pesanannya itu bukan cuma satu.
Tapi kenapa tuh teh nggak dikerjain?
Kan Teteh teh udah janji sama Neneng.
Ingat kan, Teh? Janji itu.
Janji itu adalah hutang, kan?
Kan Teh Yanti teh belum pernah pinjam uang Nining.
Cerahnya langit hari ini.
Begini nih, enak buat puasa nih.
Tunggu sampai langit itu runtuh.
Eh, kenapa? Pada ngomongin kiamat sih?
Karena kiamat itu adalah nyata.
Dan hari kiamat akan mendatangimu.